Di masa pandemi COVID-19, semua tak asing dengan istilah work from home atau bekerja dari rumah.
Namun tak semua orang beruntung memiliki rumah nyaman tanpa gangguan saat harus bekerja dari rumah.
Melihat kondisi ini, peluang muncul bagi pengelola hotel untuk menawarkan layanan WFH atau work from hotel.
Seperti yang dilakukan sebuah hotel yang berada di kawasan Tamrin, Jakarta Pusat.
Untuk beradaptasi dengan situasi saat ini, hotel ini rutin menawarkan paket work from hotel melalui media sosial.
Thamrin kita menawarkan untuk stay di kamar, yakni untuk 4 jam free meeting.
Tetapi jikalau untuk work from hotel lebih dari untuk 4 jam meeting di kamar akan dikenakan di harga 399.000.
Untuk paket 4 jam work from hotel dibanderol dengan harga Rp250.000.
Selain mendapat kamar, akses internet di hotel ini juga diklaim berkecepatan tinggi sesuai dengan kebutuhan kerja para tamu.
Namun jika mengambil paket 4 jam, tamu hanya mendapat layanan kamar dan coffee break, belum termasuk meals atau makanan utama.
Bergeser ke kawasan Sudirman, Jakarta Pusat.
Hotel yang berada dekat Gelora Bung Karno ini juga menawarkan paket work from hotel.
Protokol kesehatan juga diterapkan di hotel ini.
Berbeda dengan hotel sebelumnya, hotel ini hanya menawarkan paket WFH untuk minimal menginap satu malam dengan rentang harga 700 hingga 900 ribu rupiah per malamnya.
Mencakup ada layanan kamar, kemudian juga ada laundry, itu satu kamar dapatnya untuk 2 pieces.
Bekerja nyaman ditambah dengan pemandangan kota Jakarta dari ketinggian memang memberikan kesan tersendiri bagi saya.
Karena tak dapat dipungkiri, bekerja dari rumah berbulan lamanya dapat menimbulkan perasaan jenuh atau demotivasi bagi pekerja.
Sesungguhnya kan ketika kita bekerja, kita perlu fokus, kita perlu suasana hati yang baik.
Kita perlu juga kesegaran dari lingkungan supaya kita memudahkan untuk bekerja, ya, mencari solusi atau ide-ide yang lainnya.
Bekerja dari hotel seperti ini bisa menjadi pilihan bagi Anda yang ingin mencari suasana baru dalam bekerja.
Ditambah lagi harga kamar selama pandemi COVID-19 diklaim sejumlah pengelola hotel juga lebih terjangkau untuk menarik minat pengunjung.
Work from hotel ini memang dapat menjadi pilihan, tapi ada beberapa hal yang harus diperhatikan.
Di antaranya pastikan hotel yang kita pilih ini menerapkan protokol kesehatan yang baik.
Kemudian sejumlah faktor seperti internet yang mumpuni ataupun layanan-layanan apa saja yang diberikan oleh hotel tersebut.
Layanan makanan, laundry, dan lainnya juga bisa menjadi salah satu alasan kenapa kita bekerja dari hotel.
Nabila Putri, Wahyu Ramadan, Jakarta.